Ya Aldi, kalau kita ingat pada tahun 2014 yang lalu pada Pilpres di desa, salah satu desa di Kabupaten Sampang, Madura, Jawa Timur ini sempat menggemparkan tanah air.
Nah, saat itu pengawas pemilu menemukan ribuan surat suara di puluhan tempat pemungutan suara.
Ini sudah dicoblos oleh tempat atau panitia pemungutan suara.
Alhasil coblosan di desa tersebut diulang.
Namun kini kondisi desa tersebut di pemilu 2019 sudah berubah.
Kita simak liputan Miftah Farid berikut ini.
Mencapai desa Bira Barat, Kecamatan Ketapang, dibutuhkan waktu setidaknya 1,5 jam dari pusat kota Sampang.
Meski terpencil, desa ini pernah menghebohkan tanah air.
Pada Pilpres 2014, surat suara di desa ini dicoblos sendiri oleh petugas pemungutan suara untuk calon tertentu.
Namun untuk Pileg dan Pilpres 2019, warga akhirnya bisa menyampaikan aspirasinya sendiri di TPS-TPS yang didirikan.
Berbeda dengan 2014 yang hanya ada 2 TPS dari 17 TPS yang seharusnya didirikan di desa ini.
Badan Pengawas Pemilu pun merekomendasikan pemungutan suara ulang.
Pelanggaran 2014 itu ada oknum-oknum yang memihak.
Akhirnya mencari kesalahan.
Terjadi antara pihak ke pihak itu menjadi cekcok, akhirnya menjadi PSU keseluruhannya.
Nah, cuman titik terangnya saya pada tahun
Pada 2012 itu tidak tahu titik terangnya bagaimana.
Cuman intinya pada 2014 itu apa namanya itu di PSU gitu.
Nah, kalau sekarang saya selaku Ketua PPS, saya bertanggung jawab mulai tahap awal sampai terakhir nanti.
Saya jamin mudah-mudahan sampai nanti penghitungan terakhir.
Sampai jam 1 dihitung sampai selesai, mudah-mudahan tidak ada apa-apa dan tidak ada masalah.
TPS yang didirikan di sini tak ubahnya TPS yang lain.
Warga datang membawa surat C6.
Setelah mengantri, warga mendapatkan 5 kertas suara untuk dicoblos di bilik suara.
Warga juga tidak keberatan jarinya diberi tinta sebagai tanda sudah menggunakan hak suaranya.
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Jawa Timur merilis data.
Sampang termasuk daerah empat terbanyak yang kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS-nya berkampanye untuk calon tertentu.
Kondisi ini berbahaya.
terutama di jawa timur
Terutama potensi kecurangan di TPS-TPS yang ada.
Itu bagian dari dinamika ya.
Kalau bicara pelanggaran itu kan di mana-mana berpotensi pelanggaran. Ya.
Kita sudah mengantisipasi ya untuk bagaimana tidak terjadi PSU itu ya.
Dengan kita menyiapkan SDM yang itu sudah kita seleksi sedemikian rupa. Ya.
Dan persiapan-persiapan lainnya sudah kita upayakan.
Kan semaksimal mungkin logistik ya.
Dan kita berkoordinasi dengan beberapa pihak, dengan stakeholder lokal ya, dan lain sebagainya.
Ya, kita sebenarnya berharap sekali kepada peserta pemilu untuk sama-sama melakukan edukasi politik ya terhadap konstituen masing-masing.
Pada Pilpres 2014, Joko Widodo yang berpasangan dengan Yusuf Kala kalah telak dengan pasangan Prabowo Hatta Rajasa.
Yang meraih 80% suara.
Pasangan ini menang di empat kabupaten yang ada.
Di Madura terdapat lebih dari 3 juta pemilik suara.
Dan peta politik di sana berpotensi berubah pada 2019.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Sampang, Jawa Timur.